Saya, Chandra sama Ebod sudah ngecek ke pasar.
Ada info apa?
Orang yang datang ke pasar namanya Ujang.
Mereka saling kenal, mereka teman.
Kita balik lagi ke pasar.
J sama Subi didatengin orang-orang yang jadi backingan Agus sama Yayat.
Mereka nanyain saya. Mereka tahu kalau saya datang ke pasar.
Tony belum bisa ditelepon.
Ledang, ledang, ledang.
Masuk lewat samping WC umum.
Nanti ketemu saya.
Thank you.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya.
belanja sendiri ya
Ikut?
Kan udah tahu saya sendirian.
Kok masih nanyain Bapak?
Basa-basi atuh, Neng.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Pak, barusan Neng beli ikan asin sepat.
Kok nggak ditawarin gratis kayak bapak?
Ikan asin sepat seperempat kilonya harganya hampir 50.000.
Neng kan pengen juga belanja gratis kayak bapak.
Orang jualan itu kan lagi nyari nafkah.
Kasian kalau kita nggak bayar.
Bapak kemarin sebetulnya nggak mau gratis.
Kalau mau ngasih gratis sama temen lebih enak.
Gak perlu maksa.
Kamu udah belanjanya?
Ya udah, pulang.
Ini uang parkirnya.
Anak Kang Mus sudah pergi. Kita pergi juga.

Siapa namanya?
Kamu temennya?
Kamu juga kenal?
Kamu kenal? Kenal.
Roh.
Saya sama Subi barusan ada yang hajar.
Saya, Chandra sama Ebod sudah ngecek ke pasar.
Ada info apa?
Orang yang datang ke pasar namanya Ujang.
Mereka saling kenal.
Kita balik lagi ke pasar.
J sama Subi didatengin orang-orang yang jadi backingan Agus sama Yayat.
Mereka tahu kalau saya datang ke pasar.
Nemuin Jack sama Subi. Kenapa kamu ninggalin saya? Saya bukan.